Syuci Indriani kembali menambah sumbangan emas bagi kontingen Indonesia di ajang Asian Para Games 2018.
Setelah kemarin Suci hanya memberikan medali perunggu dari gaya bebas 200 meter putri.
Hari ini Syuci berhasil memberikan emas dari 100 meter gaya dada.
Pada ajang yang berlangsung di Stadion Akuatik Gelora Bung Karno,
Suci mampu mengungguli dua Jepang, Mai Deguchi dan Mikika Serizawa.
Medali emas kedua yang diraih kontingen Indonesia di hari ketiga diraih Suparniati dari cabang tolak peluru.
Suparniati menorehkan catatan terbaik dengan lemparan 10,75 meter mengungguli kontingen asal Jepang Hiromi Nakada.
Selain Suparniati, Tolak Peluru juga berhasil menyumbangkan medali perunggu dari Tiwa yang telah mencatatkan lemparan 6,44 meter.
Kontingen atletik lompat jauh pun turut menyumbangkan emas.
Rika Octavia sukses menyumbang medali emas ketiga bagi Indonesia di hari ketiga.
Rika mencatat lompatan terjauh 5,25 meter, mengungguli dua pesaing terberatnya asal Malaysia, Siti Nuradiah dan Sakai Sonomi asal Jepang.
Lompatan Rika tak hanya mendapatkan emas di cabang Asian Para Games 2018.
Namun turut serta berhasil menorehkan rekor jarak lompatan terjauh di Asia.
Dan emas keempat yang diraih kontingen Indonesia berasal dari cabang olahraga atletik nomor lari 200 meter.
Pada perlombaan yang berlangsung di Stadion Utama Gelora Bung Karno,
Sabto sukses mengalahkan duet atlet asal Iran, Ali Olfatnia dan Davo Dali Ghasemi.
Tambahan 4 emas di hari ketiga ini.
Membuat Indonesia kini berada di posisi ke-6 perolehan sementara medali Asian Para Games 2018.
Dengan raihan total 5 medali emas, 7 medali perak, dan 10 medali perunggu.